Sepertinya akan pakai.
Selamat malam, Bang. Halo, selamat malam. Selamat malam, Bang Novel. Bagaimana bisa mendengar suara saya dengan jelas, Bang?
Ya, jelas sekali, Mbak. Oke, siap. Sebentar Bang, saya akan... Oke, bagaimana Bang? Aman? Aman, sip.
Aman, siap. Ini sesuai dengan tema. Terima kasih banyak sekali lagi untuk Bang Novel sudah.
Bergabung bersama CNN Indonesia malam ini, sudah menyempatkan untuk bisa live Instagram.
Bersama kami di sini. Terima kasih sekali lagi, Bang. Kondisinya gimana, sehat? Ya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Tadi saya dapat info katanya baru selesai menjalankan ibadah.
Sholat Isya ya Bang ya? Iya, alhamdulillah udah selesai. Siap. Bang Novel, malam ini sesuai dengan
Tema kita ini ada katanya #taksengaja. Jadi sebenarnya dari seluruh perjalanan kasus.
Bang Novel, sejak terjadinya kejadian itu sekitar setelah
akhirnya polisi membuat perjalanan kasus bang novel dan kemudian kemudian kemudian kemudian
Mengumumkan bahwa menangkap dua orang tersangka yang kemudian masuk ke proses persidangan hingga
Menjadi terdakwa. Nah, hashtag tak sengaja ini kan kemudian ramai diperbincangkan di media sosial.
Ketika masuk ke pembacaan tuntutan begitu terhadap dua orang terdakwa. Tapi sebelum saya
Ingin bertanya soal hashtag tak sengaja, saya lebih dulu ingin bertanya tentang cuitan Bang
novel yang satu ini nih coba ya ini dia bang dibacakan dong mbak aku gak baca dibacakan ya oke siap bang novel ini sudah terbaca semuanya sudah terbaca dari seluruh perjalanan kasus ini baru saja kita akan mengetahui tentang item yang diberikan terhadap ini dan bagaimana pasangan tersebut dari kita

dibacakan ya oke siap bang
Tidak yakin kedua orang itu adalah pelakunya.
Dan di sini malah Bang Novel intinya adalah sudah dibebaskan saja daripada mengada-ngada.
Nah, ini kemudian juga ramai diperbincangkan, Bang.
Menurut cuitan ini kemudian Bang Novel sebagai korban.
Ini malah menyatakan bahwa sudahlah dibebaskan saja dua orang itu.
Ini kenapa, Bang? Coba mungkin bisa dijelaskan kepada kami di sini.
Ya, saya menyampaikan Twitter itu, Mbak.
Itu dengan penjelasan.
Saya katakan bahwa saya sudah pernah bertanya kepada penyidiknya ketika masa penyidikan.
Dari mana, apa yang bisa menjelaskan bahwa dua orang itu adalah pelakunya.
Dan buktinya apa kaitannya?
Saya nggak dapat penjelasan.
Yang kedua, begitu masanya pelimpahan ke penuntutan, saya tanya ke jaksanya.
Apa yang membuat kita yakin bahwa dia adalah pelakunya?
Mereka nggak bisa jelaskan juga.
Saya kan korban, wajar saya tanya ke mereka.
Karena hak saya diwakili oleh mereka.
Jadi mestinya antara penyidik, penuntut dengan saya ini jadi satu.
Karena saya buka di pengadilan.
Untuk perkara pidana.
Tapi saya diwakili oleh negara melalui penyidik dan penuntut tersebut.
Nah, sekarang ketika saya tanya pun masih belum ada penjelasan.
Saya bisa katakan dari itu sebenarnya.
Bahkan saya yakin mereka tidak mampu menjelaskan.
Saya masih pikir positif.
Jangan-jangan ada hal yang sensitif sehingga mereka nggak bisa.
Oleh karena itu saya ngikuti.
Dan kemudian dakwaan dibacakan di pengadilan.
Dakwaan ya, Mbak, ya? Awal-awal persidangan.
Ketika dakwaan dibacakan, itu disampaikan bahwa penyerangnya pakai air aki.
Dan hanya motifnya pribadi, hanya dua orang.
Saya melihat, kok bisa begitu ya?
Tentunya setelah dakwaan, pemeriksaan saksi, pertama saya yang dipanggil kan.
Investigasinya dari Komnas HAM, kopiannya saya bawa. Saya bawa keterangan saya tertulis, saya persiapkan. Saya khawatir ruang lingkup persidangannya tidak memungkinkan saya berbicara dengan lebih lengkap.
Makanya saya persiapkan.
Saya membawa bukti-bukti lainnya yang mendukung.
Dengan harapan saya ingin membantu jaksa yang telah ditunjuk untuk mewakili saya di persidangan.
Dan ternyata apa yang saya sampaikan di persidangan itu yang saya sudah berpikir positif.
Terus berupaya berpikir positif walaupun sebetulnya ragu juga.
Ternyata di persidangan juga aneh gitu.
Saya baru tahu ternyata saksi-saksi kunci tidak masuk dalam berkas perkara.
Dan bukti-bukti penting tidak dibicarakan di persidangan.
Bahkan ada bukti yang berubah. Nah,
Saya masih berpikir positif.
Ketika di persidangan saya 4 jam.
Saya bilang ke penuntutnya.
Kalau memang ini.
Saksi-saksi kunci tidak masuk berkas perkara.
Kan penuntut bisa memanggil sendiri.
Keterangan kunci ini.
Saksi kunci itu menjelaskan peristiwa sebelum saya diserang.
Yang dengan begitu.
Ada oknum siapa yang terlibat.
Ada berapa orang yang terkait dengan perbuatan.
Siapa saja yang terlibat dalam perbuatan persiapannya.
Pelaku.
Sejak 2 hari.
H-2 sudah ada di lokasi dan bersiap dan lain-lain.
Fakta-fakta itu ada semua.
Tapi karena tidak diperiksa.
Kan tidak menjadi fakta persidangan.
Dan kemudian tidak bisa masuk ya, Bang ya. Lebih tertariknya
Yang lebih menariknya adalah
Kemudian ketika masa tuntutan.
Bahwa serangan itu motifnya pribadi.
Kedua, disampaikan juga.
Bahwa hanya dua orang saja. Disampaikan bahwa airnya aki. Dari mana saya tahu Karena air aki? Oke.
Pasalnya bukan 355 tapi 353. Itu saya sebagai orang hukum memahami bahwa jaksanya punya paham bahwa
Itu adalah air aki, bukan hal yang penganiayaan berat. Dengan hal-hal begitu saya heran loh, kok sampai
Seperti itunya. Yang lebih menyakitkan lagi, ini bukan sekedar menyakitkan saya, Mbak, menyakitkan.
Orang yang punya perasaan, menyakitkan orang yang masih berharap terkait dengan keadilan. Dan
Ini luar biasa. Dituntut 1 tahun untuk perkara penganiayaan berencana, penganiayaan berat.
Berencana, akibatnya luka berat dengan pemberatan. Itu dituntut 1 tahun.
Pertanyaannya adalah, ini sebenarnya jaksa yakin apa enggak sih dia pelakunya? Jangan-jangan
Jaksa betul-betul nggak punya bukti sehingga 1 tahun. Tapi itu pun dengan 1 tahun ini saya melihat.
Itu buruk sekali. Tapi dengan bukti yang ditutup-tutupi, ada fakta-fakta yang tidak disajikan, yang saya
Katakan dengan kata kurang lebih mengada-ngada itu justru malah masalahnya jadi double. Masalahnya
Jadi lebih banyak. Oleh itu, ketika ada pihak yang mengatakan kan masih ada hakim yang bisa.
Menuntut dengan ultra petitum melebihi dari tuntutan jaksa. Ini bukan masalah tinggi apa tidak, bukan.
Masalah seberapa berat hukumannya. Pertanyaan mendasar adalah, betulkah pelakunya? Dengan bukti-bukti.
Yang tadi yang saya katakan, arah fakta-fakta yang justru tidak diungkap dengan benar. Saya melihat
Jangan-jangan penuntutnya yakin bahwa ini bukan pelakunya atau tidak punya kekuatan untuk.
Menyatakan bahwa itu kebenarannya seperti apa. Oleh karena itu, saya sebagai orang hukum, saya orang yang
Memahami tentang proses persidangan dan tentunya selama ini saya juga bersama dengan koalisi sipil.
Sering berbicara mengenai memperjuangkan hak-hak kemanusiaan, maka saya katakan.
Kalau seperti itu lebih bagus dibebaskan. Jangan memaksakan sesuatu yang kemudian itu tidak benar.
Itu. Ya, karena sebenarnya banyak ya Bang ya yang kemudian sangat berharap dengan proses hukum yang
Transparan, kemudian juga sangat menanti begitu ya bagaimana kemudian jalannya proses hukum ini.
Karena kalau kita flashback lagi nih ya Bang ya, ini ada saya, wah tertutup oleh wajah saya nih sepertinya.
Ini ada timeline perjalanan kasus dari pertama kali Bang Novel kemudian mengalami penyiraman air keras di

Saya ingat betul kemudian sempat juga di pertengahan Agustus 2017 dimintai keterangan oleh tim.
Polda Metro Jaya, kemudian sampai akhirnya desakan-desakan untuk membentuk tim gabungan pencari
Fakta kepada Presiden belum juga dikabulkan begitu Bang. Akhirnya Polri lah yang membentuk TGPF hingga
Akhirnya kemudian pada akhir Desember 2019 ini diumumkan dua orang. Dan itu seperti yang kita tahu.
Memang mendapat respon juga dari Bang Novel terhadap hal itu. Kalau kita lihat dituntut
Kemudian tuntutannya seperti itu 1 tahun penjara begitu, dan ada unsur ketidaksengajaan.
Yang kemudian disampaikan. Nah, kalau bicara soal ketidaksengajaan ini yang kemudian viral.
Bang Novel menanggapinya seperti apa? Saya sempat sih mendengar.
Digunakan itu bukanlah apa yang kemudian ada di tuntutan. Mungkin tapi Bang Novel bisa jelaskan lebih lanjut terkait dengan hal itu.
Ya, yang pertama saya ingin menambahkan yang timeline yang Mbak sampaikan tadi dulu.
Iya, boleh, Bang.
Maaf tertutup saya.
Saya memang nggak bisa melihat yang Mbak tampilkan, tapi saya bisa mendengar penjelasannya Mbak tadi.
Yang pertama, saya mengapresiasi ketika Pak Presiden.
Awal kejadian, beliau mengutuk hal itu.
Beliau kemudian menyampaikan bahwa ini harus diusut tuntas dan seterusnya.
Bahkan beliau menyampaikannya sampai 3 kali seingat saya.
Di periode waktu yang berbeda.
Ketika penyampaian itu, saya melihat seharusnya itu bisa dimaknai bahwa.
Presiden punya komitmen untuk ini diungkap.
Yang pertama itu.
Tambahkan juga yang soal itu bahwa.
Tim pencari fakta di bawah Kapolri. TGPF.
Itu tidak sesuai dengan yang kami minta.
Yang kami minta adalah tim gabungan pencari fakta yang independen di bawah.
Independen di bawah presiden. Ini beda.
Tapi dibentuknya tim ini bukan maunya karena Pak Kapolri sendiri.
Tapi karena adalah hasil rekomendasi dari Komnas HAM.
Sedangkan Komnas HAM melakukan pemeriksaan karena saya.
Melapor. Saya melaporkan adanya kejanggalan dalam proses penyidikannya.
Sehingga Komnas HAM memeriksa dan rekomendasi. Rekomendasi di antaranya
Dibentuk tim gabungan dan seterusnya tadi.
Jadi saya mau menambahkan beberapa hal tadi bahwa sudah dilakukan.
Upaya kritis, upaya protes sejak awal proses.
Ini sebelum tadi menjawab dua pertanyaan yang Mbak sampaikan, saya ingin menyampaikan. Iya.
Hal lagi.
Saya sejak awal sampaikan.
Saya maafkan pelaku.
Saya menerima apa pun yang terjadi.
Kepada diri saya karena.
Saya merasa bahwa saya sedang berjuang untuk kebaikan.
Tentu ada resiko.
Dan itu saya ambil.
Resiko itu. Walaupun negara.
Tidak boleh biarkan.
Tentang bagaimana proses hukum.
Yang benar itu adalah.
Wajah hukum Indonesia.
Menyakiti nilai-nilai keadilan.
Bahkan menginjak-injak nilai-nilai keadilan.
Kita semua harus marah.
Tidak boleh dibiarkan, karena bisa terjadi kepada siapa pun.
Itu yang poin ingin.
Saya sampaikan sebagai latar belakang untuk dipahami.
Agar tidak dikira.
Saya karena emosional.
Sebagai korban, bukan.
Saya maafkan aku kok.
Ini juga sesuai dengan.
Cuitan yang saya tampilkan ya Bang ya.
Jadi saat ini saya juga sedang menyampaikan cuitan.
Bang Novel yang disampaikan pada
Hari ini pukul 12.
Siang tadi di mana Bang Novel.
Dengan tegas menyatakan memaafkan.
Serangan air keras, namun.
Masyarakat ini harus selalu bersuara.
Tidak boleh diam agar.
Proses hukum bisa berdiri tegak.
Karena ini tidak hanya bicara.
Tentang kasus penyiraman terhadap
Bang Novel saja, tapi kita juga bicara.
Untuk scope yang lebih luas ya.
Banyak kemudian teror yang terjadi kepada.
Nanti mungkin akan menjadi pembahasan kita selanjutnya juga.
Bang, terkait dengan hal ini? Ya. Saya
Boleh, mungkin sebelumnya.
Jawab untuk dua poin tadi. Ya, boleh silakan, Bang. Ya.
Yang selanjutnya adalah
Terkait dengan perkataan.
Mengenai tidak sengaja ini.
Ini menurut saya keterlaluan.
dalam hukum itu sangat jelas.
Dan itu adalah
Pelajaran basic dalam ilmu pembuktian.
Dan saya yakin.
Penuntutnya mestinya tahu.
Apa yang dimaksud dengan
Kalau waktu agak banyak,
Saya bisa jelaskan sebenarnya, tapi
Boleh, silakan Bang.
Oh gitu ya, oke.
Kita punya waktu panjang.
Untuk definisi sengaja.
Setidak-tidaknya ada tiga hal.
Walaupun definisi sengaja itu ada banyak.
Bukan saling bertentangan.
Tapi semuanya itu.
Seumpama ada orang mau mukul.
Si A ini berdiri di balik.
Maka ketika dia pukul
Si A, maka kacanya pasti pecah.
Bukan berarti dia tidak.
Sengaja memecah kaca, bukan.
Tapi dia sengaja memecah kaca.
Dan sengaja memukul si A.
Dengan sengaja itu adalah.
Seandainya ada orang.
Mau membunuh orang lain.
Membunuh si A gitu. Saya katakan dengan
Cara yang sama gitu ya.
Ada si A di tengah pasar.
Mau dibunuh oleh seseorang.
Ketika dia tembak,
Itu dia harus paham bahwa.
Ada kemungkinan tembakannya meleset.
Dan kena orang lain di pasar.
Dia tembak dan benar-benar.
Kena orang penjual di pasar.
Atau pengunjung di pasar.
Dan mati bukan berarti.
Pelaku itu tidak sengaja.
Menembak orang itu. Dia bilang,
Saya itu menembak si A, bukan nembak itu.
Berarti saya nggak sengaja membunuh. Salah.
Pengertian ini basic, Mbak.
Nah, ketika terus dipahami.
Gitu. Ini kan apa ya?
Luar biasa gitu. Saya sampai kaget tuh.
Sampai definisi hal yang basic.
Nah, itu tadi. Tadi yang kedua apa tadi, Mbak?
Saya lupa tadi.
Sebentar Bang, kalau yang pertama tadi berarti interpretasi.
Bang Novel, apakah kemudian
Apa nih dari jaksa yang
Kita tahu pasti memiliki.
Dasar pengetahuan yang.
Sangat mumpuni ya, Bang, di bidang itu untuk
Kemudian bisa mengartikan.
Sengaja tak sengaja ini gitu kan.
Nah, berarti dengan putusan.
Yang ada, apakah kemudian apa nih?
Saya mau menyampaikan, tapi
Mungkin kita tetap harus berhati-hati.
Ya Bang ya, karena ini.
Pastinya banyak juga yang memantau halal. Bukan, bukan. Saya kalau Bagaimana, Bang?
Saya mau ngomentari masalah itu.
Karena ini masalah basic.
Masalah basic salah, terus saya mau komentarinya.
Sampai kasihan gitu ya.
Keterlaluan sebenarnya. Tapi.
Saya mau komentarin, saya kira masyarakat
paham lah apa yang terjadi di sana.
Dan itu yang.
Masalah sengaja tadi. Jadi kalau dikatakan
Tidak sengaja begini begitu.
Itu jauh, jauh.
Mahasiswa hukum semester 2 pun bisa tertawa.
Dengan terbahak-bahak soal itu.
Tuntutan kemarin juga sudah.
Pembacaan pembelaan ya Bang ya terhadap
Terdakwa ini, di mana beberapa poin.
Salah satunya menyatakan bahwa.
Kemudian atau kerusakan.
Pada mata Bang Novel.
Itu tidak dikarenakan oleh.
Siraman air aki yang mereka sebut air aki ya.
Bang Novel pada April 2017.
Dan poin kedua adalah saya ingat betul ada.
Pernyataan yang menyatakan bahwa apa yang terjadi.
pada Bang Novel ini adalah hal yang
Biasa terjadi? Nah, mungkin.
Bagaimana itu tanggapan dari Bang Novel?
Yang dibacakan oleh tim kuasa hukum.
Dari kedua terdakwa.
Yang pertama saya mau ingatkan.
Anggota Polri semuanya.
Jadi kerusakannya karena.
Suatu kesalahan sendiri.
Karena proses pengobatan yang salah.
Ini yang dipakai.
Tidak ada dasar pengetahuannya.
Saya itu ditangani sama dokter.
Yang terpapar bahan kimia, yang nomor satu.
Dunia. Terus harus.
Ditangani sama siapa lagi.
Jadi saya kira apakah
Tim kuasa hukum ini.
Mau mengolok-ngolok dokter di Indonesia.
Saya kira tidak begitulah.
Karena justru penanganannya itu cukup dipuji.
Apa namanya, upaya yang dilakukan.
Untuk menyelamatkan hanya.
Bertahan 2 tahun dan kemudian.
Sama sekali tidak bisa melihat.
Tapi bukan berarti kalau
Tidak diselamatkan dengan tindakan operasi.
Itu berarti bisa sembuh, tidak.
Ini kan logika yang
Salah gitu. Dan yang tadi.
Yang saya garis bawahi bahwa tim kuasa hukum.
Anggota Polri semuanya.
Menyiram air keras itu tindakan yang biasa.
Ini kan memalukan ya.
Ini melanggar kode etik berat loh itu.
Kalau sampai bikin persepsi begitu karena.
Anggota Polri menghina Polri.
Menghina institusi Polri seolah-olah.
Anggota bawa hal begitu adalah hal yang biasa.
Ini kan berbahaya gitu ya.
Jadi saya melihat.
Pola pembelaannya ini.
Babi buta. Padahal.
Saya sendiri yang menjadi korban.
Maafkan pelaku loh, saya santai.
Saya melihat hal ini tidak.
Walaupun ketika hukum.
Dan dipertontonkan secara vulgar.
Di tengah publik, saya harus marah.
Kenapa? Saya sarjana hukum.
Saya magister hukum.
Pidana. Ketika hal ini
Kemudian terjadi dengan
Tentu harus khawatir kalau
Anak keturunan saya juga akan
Mendapatkan hal yang serupa.
Dan masyarakat pasti akan marah.
Jadi hal begini keterlaluan.
Jadi kalau penasihat hukum.
Sebagai anggota Polri mengatakan bahwa.
Membawa air keras.
Ke mana-mana itu biasa.
Atau menyiram air itu.
Hal yang bahaya.
Saya nggak mau komentarin deh.
Karena itu jelek sekali ya.
Oke, Siap. Gitu, Mbak. Bang, sebelum
Kita lanjut, ini saya akan bacakan.
Satu tanggapan dari warganet.
Yang bergabung. Mungkin ini ada.
Sekitar lebih dari 400 orang yang
Sudah bergabung bersama kita, Bang. Ini ada.
Satu orang yang menyatakan seperti ini. Saya bacakan ya.
Karena ini memang ada di sini.
Aryan_Lesmana yang mengatakan.
Eh bos, ada yang bisa jelaskan nggak di video live?
Ini matanya Bang Novel kan.
Cedera sebelah kanan. Tapi
Di foto sebagai narasumber sebelah kiri.
Ada yang bisa jelaskan? Mungkin saya izin menjawab.
Sebentar ya, Bang ya.
Mas Aryan, ini karena
Kita tekniknya saya dan Bang Novel.
Menggunakan kamera depan.
Artinya itu akan mirroring ya Bang ya.
Jadi apa yang mungkin ini tangan sebelah kanan.
Saya ini tampaknya di sebelah kiri.
Ini karena efek dari mirroring.
Jadi untuk klarifikasi saja nih Bang ya.
Karena kan seperti yang kita tahu.
Kalau boleh mungkin.
Itu artinya juga sedikit bertanya, Bang.
Di tengah perbincangan kita ini.
Kondisi kesehatan mata Bang Novel.
Sekarang seperti apa? Mungkin bisa di remind dulu.
Bang, untuk menjelaskan ke teman-teman.
Yang saat ini mungkin sedang menyaksikan.
Ya, begini, Mbak.
Akibat serangan air.
Keras itu, kedua.
Dalam ilmu kedokteran.
Saya juga memberikan rekam medik.
Ke Jerman, ke Amerika.
Ke Belanda dan beberapa negara-negara.
Untuk melakukan pengecekan.
Itu luka berat yang tidak bisa
Jadi begini, mata sebelah kiri.
Saya takut mirroring ya.
saya katakan sebelah kiri
Iya, sebelah kiri, iya. Ini mata.
Sebelah kiri saya itu dikatakan.
Akan segera buta waktu itu.
Melakukan tindakan operasi besar.
Namanya operasi OOKP.
Yang sebelah sini diambil.
Dibentuk sedemikian rupa.
Ditumbuhkan, dimasukkan dalam mata.
Ambil, dihidupkan di dalam mata.
Mengganti sel-sel yang rusak.
Jadi itu dilakukan.
Dalam rangka karena akan segera buta.
Saat itu memang saat diserang itu sudah hampir.
Nggak bisa lihat.
Tapi karena akan segera buta,
Maka diberikan apa namanya?
Walaupun demikian, penglihatan saya akan bisa.
Melihat dengan seperti melihat.
Dalam skup yang
Kecil. Seperti lihat teropong.
Begitu. Tapi saya bisa membaca.
Dengan sedikit keterbatasan-keterbatasan.
Karena saya menggunakan obat.
Yang bisa mengenai ke bagian.
Walaupun demikian, memang ternyata.
Hanya bertahan selama 2 tahun dan kemudian.
Tidak bisa lagi yang sebelah kiri.
Jadi sekarang posisi saya ini sudah.
Permanen. Yang sebelah kanan saya.
Ya, sebelah kanan saya ini.
Akibat air keras itu.
Korneanya luka carut.
Di matanya itu terdapat luka.
Parut begitu ya Bang ya? Ada jaringan-jaringan.
Iya. Karena sebelum kulitnya itu ada selaput.
Nah, selaputnya itu.
Akibatnya pembuluh darah.
Kornea itu jaringan.
Bening yang tidak bisa.
Yang tidak boleh ada pembuluh darah.
Masuk. Tapi karena ada luka carut.
Itu maka masuk pembuluh darah.
Pembuluh darah yang masuk.
Itu membuat mata kanan saya.
Korneanya tidak bisa.
Selaput yang sobek tadi,
Ternyata ketika tumbuh.
Dia bergelombang dan ada.
Dan itu yang membuat sekarang.
Saya tidak bisa melihat dengan jelas.
Wajah saya sendiri di layar saya nggak bisa terlalu jelas lihat.
Berarti kalau dari pemeriksaan.
Dua belah mata yang rusak, bukan salah satu.
Dari kalau kita persentase.
Itu penglihatannya berarti berapa persen tuh, Bang?
Sekitar 20 mungkin.
Saya kalau cuman jalan.
Kecuali ada stepping, ada perbedaan.
Kemudian saya bisa kejeblos di situ.
Tapi kalau saya cuma lari jalan, saya
Bisa. Jadi kalau ada orang bertanya,
Kenapa saya di Singapura bisa jalan ke mana-mana?
Kalau jalan saya masih bisa. Tapi sekali.
Wajah orang di jalan saya nggak bisa lihat.
Ini yang kemudian bikin.
Olok-olok ya. Cuman orang itu bikin
Olok-olok ya enggak apa-apa, yang dosanya dia sendiri ya, Mbak.
Ya, yang penting tadi kita sudah sama-sama.
Dengarkan bersama ya. Ini ada.
Teman-teman kita yang saat ini sudah bergabung ada lebih dari 500 orang.
Itu tadi update kondisi kesehatan dari
Bang Novel ya, sejak terjadinya penyiraman.
Air keras pada April 2017 ya.
Berarti pengobatan masih terus jalan?
Atau gimana tuh, Bang?
Ya, pengobatan tetap jalan.
Walaupun kiri saya sudah tidak bisa lagi diobati.
Tapi kanan saya ini jaga agar tidak lebih turun lagi.
Itu upaya pengobatan dilakukan.
Dengan perjumpaan dengan dokter jaraknya agak semakin.
Frekuensinya agak semakin jauh.
Tapi obat terus-menerus dilakukan.
Karena tetap ada kemungkinan.
Mata kanan saya bisa lebih turun.
Itu yang dijaga agar tidak terjadi.
Itu tadi penjelasannya. Kita kembali.
Ke topik awal nih Bang, terkait dengan
Tak sengaja ini gitu, Bang.
Setelah tadi Bang Novel menyampaikan tanggapan.
Bang Novel terhadap adanya.
sejauh ini proses hukum yang terjadi.
Atau dilakukan terhadap dua orang terdakwa.
Sudah ada pembacaan tuntutan.
Kemudian juga pembelaan sudah disampaikan.
Satu hal yang juga ramai.
Diperbincangkan di media sosial.
Dalam beberapa hari terakhir ini, Bang?
Adalah ada seorang komika nih, Bang.
kemudian dukungan begitu kepada
Bang Novel menyatakan.
Ini yang bener aja nih gitu kan.
Ada kata-kata tak sengaja gitu.
Di dalam poin tuntutan gitu.
Kemudian juga akhirnya kemarin.
Tadi ya Bang Novel juga sudah.
Memberikan tanggapannya terhadap.
Komika tersebut yang kemarin.
Sempat juga kemudian mendapatkan.
Apa ya, seperti.
Bisa kita katakan tuduhan?
Tidak nih Bang ya? Karena kemudian dia
Membuktikan dengan surat keterangan bebas.
Narkotika gitu kan.
Itu tanggapan Bang Novel sendiri seperti apa tuh, Bang?
Dan kejadian yang menimpa.
Pertama, saya memuji.
Dari Bintang Emon.
Yang berani lugas.
Berani dan kritik cerdas.
Untuk menyampaikan ke
Karena ini kepentingan kita semua.
Kita itu adalah kepentingan kita.
Itu hasil pembangunan dari pemerintah.
Yang akan kita rasakan dalam proses.
Melihat, saya memuji apa yang dilakukan oleh Bintang Emon.
Karena terkait dengan saya, tapi kan.
Saya katakan bahwa saya tidak terlalu.
Mempermasalahkan secara pribadi sebenarnya.
Cuman ini harus disikapi dengan
Marah ketika ada respon-respon.
Penegakan hukumnya tidak benar.
Yang kedua, saya ingin katakan bahwa.
Ketika menyampaikan kebenaran.
Apa adanya. Kritik sosial ya Bang ya.
Ya, itu diserang.
Itu kritik sosial yang baik.
Ketika diserang demikian.
Penyerangnya seperti itu. Ini seperti
Ada yang mengkondisikan walaupun.
Saya nggak tahu pastinya. Tapi ketika
Pola-pola begini ini memalukan sekali.
Dan saya berharap.
Semoga orang-orang yang lain, masyarakat pada
Boleh takut untuk memperjuangkan kebenaran.
Karena ini bangsa.
Menyampaikan hal-hal yang baik.
Kita berharap depan.
Orang-orang yang berbuat baik takut.
Dan tentunya terhadap orang yang
Menyerang si Bintang Emon dengan
Segala cara, hal-hal apa pun.
Salah. Yang Anda lakukan itu.
Buruk. Anda mesti berhenti.
Dengan cara-cara begitu.
Anda mau bela orang itu harus lihat.
Yang Anda bela orang yang berbuat salah.
Berbuat jelek, ya jangan lagi dilakukan.
Anda dapat kerugian.
Bang Novel, saya ada satu
Hal yang mungkin kalau teman-teman
Atau warganet yang juga menonton.
Saat ini live saya dengan Bang Novel.
Ini juga sempat mungkin beberapa menonton juga.
Video dari Bentang Emon. Bentang Emon menyatakan
Dinyatakan bahwa pelaku ini.
Dengan tidak sengaja karena awalnya.
Berniat menyiram badan tidak sengaja.
Wajah gitu, area wajah, hingga akhirnya.
Ke mata begitu, itu karena.
Tidak masuk akal begitu karena Bang Novel saat itu.
Kan sesuai dengan ilmu gravitasi.
Ke bawah dong ya Bang harusnya, kecuali.
Kalau saat itu Bang Novel jalan handstand.
Katanya Bang. Tapi ini memastikan bahwa
Bang Novel berjalan seperti biasa.
Kan pada saat kejadian itu? Iyalah.
Memang masuk akal sekali yang dikatakan dengan.
dasar saja kita kritik.
Kita dengan pikir kritis, kita akan
Tahu bahwa tidak mungkin.
Nyiram badan kena muka itu nggak mungkin.
Dan memang faktanya.
Tidak sama sekali.
Menyiram badan saya.
Yang disiram muka.
Berarti masih ingat jelas Bang Novel saat itu.
Kejadian usai dari sholat.
Subuh di Masjid Al Ihsan ya, Bang.
Ya kalau saya tidak salah.
Di dekat rumah, kemudian saat berjalan.
Terjadi tuh penyiraman gitu ya Bang ya.
Saat itu mungkin ada banyak kemudian.
Pihak-pihak yang menanyakan masalah.
Kerusakan begitu kan.
Ada yang mempertanyakan biasanya kan kalau.
Memang air keras mengenai wajah.
Itu akan mengalami kerusakan parah.
Baju juga. Itu mungkin Bang Novel bisa.
Ceritakan lagi klarifikasi apa yang.
Kemudian langsung dilakukan oleh Bang Novel saat itu?
kalau saya tidak salah
Langsung mencuci ya, Bang ya? Ya.
Kalau ke wajah saya,
Pertama kali tersiram air keras.
dengan jumlah yang banyak. Karena satu gelas
Itu disiramkannya bukan sedikit.
Merespon untuk segera lari karena saya
Merasakan itu air keras.
Satu detik setelah disiram, itu saya
Merasakan terbakar.
Saya berupaya lari mencari.
Air, dan kemudian saya sempat terbentur.
Di pohon dan kemudian.
Pada saat itu.
Juga saya lepaskan baju sendiri.
Saya tinggalkan di TKP.
Kemudian saya kebentur pohon.
Dan kemudian saya mencari air.
Itu saya sudah hampir merasa.
Tidak mampu lagi dapat air.
Karena saya sudah merasa gagal.
Saya berteriak sekencang-kencangnya untuk orang dapat.
Pertolongan. Dan kemudian saya ditolong dan
Saya minta segera dapat air.
Tidak lebih dari 20 detik.
Saya dapat air.
Di tempat wudhunya masjid.
Di sana saya guyur air banyak mungkin.
Hingga kemudian ada mobil.
Untuk membawa saya ke rumah sakit siap.
Dan kemudian berangkat ke rumah sakit.
Kami di rumah sakit, saya juga.
Minta untuk diguyur air lagi.
Dan penanganan yang dilakukan.
Di rumah sakit yang.
Saya datangi pertama kali itu adalah.
Penanganan luka bakar.
Dengan diberikan seperti.
Kasa lembab itu.
Untuk menjaga agar selnya tidak mati.
Dan kemudian sebelum itu.
Saya dibawa ke ruang operasi.
Dibius total.
Diguyur dengan air yang banyak.
Agar tidak terjadi apa?
Begitu juga ketika saya di Singapura.
Di Rumah Sakit.
Singapura General Hospital.
Rumah Sakit Umum Singapura.
Di unit instalasi.
Dan saya dirawat dengan ruang isolasi.
Karena ruang apa itu tidak boleh.
Ada interaksi dengan orang luar.
Biar tidak ada dan lain-lain.
Baru sekitar
Hari saja dirawat di ruang.
Jadi seperti itu gambarannya.
Kalau bilang nggak luka bakar itu salah.
Yang kedua adalah gini, Mbak.
Ketika ada orang.
Berkata bahwa dia AR.
Saya juga mendengar.
Ada yang bertanya, apa buktinya itu air keras?
Mudah. Yang pertama begini.
Disiram ke muka saya.
Sebagian tumpah ke jalan.
Jalan ini dari beton.
Dan betonnya berubah warna.
Ada orang yang mengamankan.
Yang saya tinggalkan PKB.
Yang sebagian kena air keras.
Di bagian depannya.
Tadi terkait sampai di baju.
Baju yang Bang Novel tinggalkan di TKP.
Betul. Ketika baju diamankan,
Baju itu kemudian.
Baju itu dipegang dengan tangan tanpa
Menggunakan alat bantu.
Begitu juga ketika orang yang mengamankan.
Air yang ada di gelas.
Maaf, gelas yang
Sisa air. Masih ada sisa air.
Gelas yang dipakai untuk
Nyiram ke saya, air keras ke saya.
Dan masih ada sisanya.
Menyengat. Jadi itu.
Fakta-fakta yang jelas.
Ditambah lagi bukti.
Tadi saya juga mendengar dari tim Komnas HAM.
Tim yang dibentuk oleh Komnas HAM.
Petugas dari Labfor Polri dan
Mereka memeriksa.
ketika diberi tukang air
Gelas, dikatakan bahwa itu air keras.
Nah, kalau dibilang hierarki, buktinya apa?
Atau begini, coba aja air aki.
Yang dimaksud seperti apa ereksinya?
Silakan dibawa sendiri.
Di lokasi dituangkan di jalan.
Membekas apa tidak?
Dilakukan reka ulang ya Bang ya.
Seperti saat itu, tapi dengan menggunakan air aki.
Sangat mudah.
Tapi ketika itu kemudian cuma hanya kata-kata yang disampaikan.
Lah ini maksudnya apa gitu.
Apakah yang bersangkutan sengaja
Mau mengalihkan fakta.
Atau membuat apa, membentuk opini.
Ya, saya kira nggak begitu.
Hukum jangan dibegitukan.
Oke. Ini proses hukum.
Masih terus berjalan ya, Bang ya.
Mungkin ada beberapa di sini yang bertanya.
Apakah Bang Novel tidak banding, tidak?
Kemudian mengajukan keberatan dan lain-lain.
Itu perlu kita ingatkan lagi ini bahwa.
Yang sudah dibacakan adalah tuntutan dari
Jaksa penuntut umum, kemudian sudah ada pembelaan.
Jadi masih belum vonis nih Bang ya.
Masih ada majelis hakim.
Yang nantinya akan memutuskan.
Dari vonisnya ya. Tapi ini ada.
Pertanyaan dari Saurin nih, Bang.
Dia menyatakan bahwa kita sama-sama tahu.
Bahwa memang vonisnya belum.
Dibacakan. Tapi melihat
Tuntutannya saja ini sudah benar-benar tidak.
Masuk logika dasar menurutnya.
Apakah kemudian ada upaya yang bisa
Dilakukan oleh paling tidak masyarakat.
Atau mungkin Bang Novel sendiri untuk kemudian.
Bahasanya lebih memastikan bahwa proses hukum ini.
Bisa benar-benar berjalan sesuai dengan.
Yang seharusnya berlaku.
Ya itu adil dan sesuai dengan.
Fakta-fakta yang ada.
Untuk menjawab hal-hal.
Saya ingin menjelaskan dua hal.
Agar persepsi publik paham ya.
Betul, betul. Yang pertama,
Yang pertama, setelah ada
Tuntutan dari jaksa.
Hakim akan kemudian mendengarkan.
Pembelaan yang disampaikan kemarin kan.
Ada istilahnya replik duplik, jawaban dari masing-masing.
Antara jaksa dan penuntut.
Nanti setelah itu hakim akan.
Memang hakim boleh.
Melakukan ultra petitum.
Di atas dari tuntutan yang ada. Putusan yang melebihi.
Dari tuntutan jaksa.
Tapi masalahnya adalah.
Fakta-faktanya sudah banyak yang bermasalah.
Bukti-buktinya banyak yang nggak dibuka.
Banyak nggak diperiksa. Kira-kira mungkin.
Nggak berjalan dengan normal?
Saya bukan orang yang
Sedang emosional meminta agar
Dua terdakwa ini hukum berat, bukan.
Itu harus berjalan dengan jujur.
Dengan benar. Nah, ini.
Ketika nanti hakim bisa melakukan.
Ultra petitum, masalahnya bukan.
Di situ saja. Tapi masalahnya karena
Sudah terlalu banyak fakta-fakta yang
Biasnya itu kejauhan, makanya saya
Harus menyampaikan ke publik.
Terus yang kedua, ada juga.
Pihak yang tidak memahami mengatakan.
Bahwa kalau tidak puas kan bisa.
Upaya hukum, bisa banding, dan lain-lain.
Nah, ini kesalahannya juga nih. Kenapa? Iya.
Coba Bang dijelaskan. Jaksa penuntut umum.
Jaksa penuntut umum itu.
Dalam perkara pidana.
Dia bertindak mewakili.
Yaitu kewajibannya apa bagi negara?
Dari warga negara. Haknya.
Siapa di situ? Haknya saya sebagai
Korban. Oleh karena itu,
Hal terkait dengan hak saya diwakili.
Sebenarnya oleh penyidik, oleh penuntut.
Dalam sidang, saya tidak merasa diwakili.
Saksi kunci diperiksa yang
Ini saya berupaya dengan.
inisiatif, dengan proaktif.
Saya sampaikan tidak juga.
Direspon. Lalu mewakili.
Siapa? Kalau saya
Hanya diam, saya tidak.
Punya peluang apa pun.
Untuk melakukan upaya hukum.
Nah, ini yang harus dipahami.
Sehingga nggak boleh dibiarkan salahnya itu.
Ada juga yang berkata, kenapa?
Kok saya meminta Pak Presiden.
Karena begini, permasalahan.
Ini sudah berlarut-larut.
Terjadi dari penyidikan,
Karena negara kita ini sistemnya adalah
Presiden membawahi semua.
Aparatur. Nah, di sana yang
Kemudian saya sampaikan protesnya. Kenapa?
Di bawahnya kemudian berlaku seperti
Yang dipertontonkan sekarang.
Tentunya himbauan Pak Presiden.
Kemarin itu yang saya katakan tiga kali.
Itu diabaikan benar-benar.
Dan presiden harus itu sebagai masalah. Untuk menindak dengan tegas ya, Bang ya.
Betul, tidak boleh membiarkan. Poinnya itu.
Berarti kalau sejauh ini untuk
Bang Novel kan juga sempat kemudian setelah.
Pembacaan dari tuntutan ini juga sempat.
Ibaratnya ingin kemudian meminta kepada
Presiden untuk mengusut.
kasus ini gitu kan. Sudah ada.
Upaya apa Bang yang dilakukan untuk ke sana, Bang?
Apakah sudah kemudian?
Menghubungi pihak istana pasca.
Pembacaan tuntutan itu, Bang?
Udah banyak, Mbak. Dan saya Nggak, pasca.
Pasca pembacaan tuntutan, Pak, Bang.
Belum, belum, belum. Tapi saya kira.
Penyampaian saya ke publik ini.
Dan beberapa penyampaian saya melalui media sosial.
Didengar oleh presiden. Saya yakin.
Sekali. Oke, atau mungkin.
Pihak-pihak yang kemudian bisa.
Kemudian menyampaikan kepada pihak presiden, dan saat ini.
Sedang menyaksikan live Instagram.
Kita berarti ini salah satu bentuk.
Penyampaiannya ya dari Bang Novel. Tapi kalau Bang Novel.
Sendiri apakah kemudian berencana untuk kemudian
Menuju istana atau menyampaikan.
Menteri kah terkait dengan hal ini?
memang sejak awal mendedikasikan diri.
Untuk berjuang memberantas korupsi.
Serangan-serangan yang seperti itu.
Saya maafkan ini. Jadi sebetulnya.
Ini problemnya bukan sekedar terkait.
Dengan masalah saya saja.
Melihat atau memperbaiki.
Masalah ini. Kenapa?
Karena yang bertanggung jawab.
Membangun di Indonesia adalah Pak Presiden.
Tadi ya, itu Pak Presiden.
Di antaranya yang dibangun.
Bukan cuma fisik saja, tapi
Nah, ketika kita dipertontonkan dengan
Masalah hukum yang seperti ini.
Proses atau bangunan.
Hukumnya ini nampak sekali compang-camping.
Pak Presiden pasti berkepentingan.
Untuk memperbaiki ini.
Tentunya kita menghormati beliau.
Jangan sampai kemudian.
Ini berlalu di masa.
Beliau sebagai presiden Pak Jokowi.
Masalah yang seperti ini.
Terus terang, Mbak.
Saya mengamati ke belakang.
Ada kasus yang sudah terang.
Benderang menjadi pembahasan.
Dan menjadi perhatian publik.
Dilakukan proses sevulgar ini.
Belum pernah sebelumnya. Baru kali ini saya lihat.
Kalau Mbak ada riset.
Lihat itu. Karena memang
Penyiraman air keras yang terjadi.
Pada April 2017 itu bisa.
Memang faktanya bukan pertama.
Kali sebagai penyidik KPK.
Bang Novel mendapatkan ancaman.
Ya kan, karena sudah beberapa kali kita tahu kasus.
Kendaraan Bang Novel sempat ditabrak.
Kemudian rumah juga.
Dan kasus apa ya, kita bisa katakan.
Ancaman bagi penyidik KPK ini.
Bukan pertama kali terjadi. Sama seperti yang tadi.
Sempat saya sampaikan kan.
Kita masih ingat benar bagaimana.
Kemudian pernah ada.
KPK Pak Laode, kemudian juga ada
Teror terhadap penyidik lainnya.
Dua orang ya Bang ya kalau saya tidak salah.
Penyidik KPK di Borobudur.
Kemudian juga ada benda.
Mirip bom yang kemudian ada di rumahnya.
Gitu kan. Itu artinya.
Teror terhadap penyidik KPK ini.
Adanya gitu ya, Bang, ya.
Dan harapan besar pastinya ya Bang terhadap
Bagi mereka yang berjuang.
Untuk melawan korupsi di Indonesia ya, Bang?
Ya, begini Mbak.
Saya ingin komentar sedikit yang disampaikan tadi.
Boleh. Saya pernah hadir.
Di beberapa acara-acara.
Konvensi internasional tentang masalah.
Anti korupsi. Dan kemudian.
Bertemu dengan orang-orang anti korupsi.
Dari lembaga anti korupsi di masing-masing negara.
Mereka cukup heran.
Terjadi di Indonesia bertubi-tubi.
Dukungan yang kuat dari pemerintah.
Saya bisa katakan lebih dari 10 kasus.
Serangan-serangan itu. Dan tidak
Ungkap. Adapun kasus saya
Diungkap setengah hati kesannya.
Atau tidak sungguh-sungguh.
Ini keterlaluan. Bahkan.
Tadi Pak Laode
Cerita soal serangan-serangan.
Kepada orang-orang KPK, mereka heran.
Kalau di negara-negara maju,
Ada terjadi begini.
Itu kekuatan negara akan betul-betul.
Fokus untuk mengejar pelakunya.
Agar apa? Agar tidak terjadi lagi.
Nah sekarang kalau ini.
Dibiarkan, kasus saya dibegini.
Dan lain. Walaupun saya sudah
Terima ya Mbak ya, walaupun saya sudah maafkan.
Apa yang akan menjadi potensi?
Sudah dimaafkan tadi ya, Bang. Petugas KPK.
Akan mudah diserang lagi ke depan.
Dan tidak terlindungi.
Berani berbuat akan semakin berani berbuat.
Bagaimana dengan generasi muda?
Ada nggak yang mau jadi pegawai KPK lainnya nanti?
Ke depan atau petugas-petugas yang
Berjuang untuk kepentingan negara. Kalau situasi
Begitu kan. Nah, itu kan.
Ironi ya, ironi. Miris sekali kita melihat.
Sebenarnya bentuk pengusutan.
Sampai tuntas begitu ya terhadap.
Adanya kasus hukum apa pun.
Perlu dan harus.
Untuk dijalankan ya Bang ya, karena bagaimanapun juga itu adalah.
Wajah penegakan hukum di Indonesia.
Begitu ya Bang ya.
Sekali lagi saya ingatkan ini kepada teman-teman.
Iya, sebelum Bang Novel lanjut,
Ini saya mau ingatkan kepada teman-teman, teman-teman.
Kalau ingin menyampaikan pertanyaannya.
Bisa juga menyertakan di kolom komentar.
Kita masih punya waktu sekitar
Sampai 15 menit lagi.
Dengan Bang Novel sebelum nanti Bang Novel.
Akan melanjutkan pekerjaan atau mungkin beristirahat.
Ya, Bang, ya. Jadi dipersilakan.
Monggo kalau ada yang mau tanya, mungkin yang
Dari tadi belum saya sempat tanyakan.
Bisa kembali bertanya.
Begitu ya Bang ya.
Kalau sejauh ini berarti tugas kan.
Masih terus berjalan ya, Bang ya.
Bang Novel juga kalau saya tidak salah.
Kemarin sempat juga ikut terlibat dalam.
Penangkapan salah satu.
Tersangka ya Bang, yang diburu, dicari-cari.
Gitu, Bang. Berarti kalau untuk sehari-hari.
Pekerjaan masih terus.
Berjalan ya, Bang ya?
Keseharian saya masih bekerja.
Sebagai penyidik dengan.
Karena saya terbatas untuk melihat.
Dengan untuk membaca.
Dan lain-lain. Tentu hal itu saya bisa.
Meminta bantuan rekan yang lain.
Untuk melakukan dan saya bisa.
Pengetahuan saya untuk melakukan analisis.
Hal-hal lain termasuk.
Dan lain-lain. Jadi itu masih bisa.
Dilakukan dan tentunya saya berharap.
Untuk memberantas korupsi itu nggak boleh sirna.
Berjuang memberantas korupsi nggak boleh takut, harus.
Berani. Makanya saya juga selalu.
Memotivasi bahwa saya.
Dibeginikan seperti diolok-olok.
Diejek gitu ya karena.
Proses-proses yang kita lihat di media sosial.
Dan lain-lain. Saya merasa.
Masukin di hati, saya santai. Saya berharap.
Bahwa kawan-kawan yang lain.
Tetap berani untuk.
Berjuang. Kenapa? Berjuang.
Memperjuangkan kebaikan itu.
Pahalanya banyak sekali, Mbak. Penting.
Berarti berjuang terus.
Intinya tujuannya adalah baik untuk kemudian.
Korupsi gitu ya Bang ya.
Ini ada dua pertanyaan Bang yang kira-kira.
Serupa sih, Bang. Ada dari Komik Faris yang menyatakan.
Saya sampaikan dulu pertanyaannya.
Seandainya nih pelakunya bukan.
Dua orang tersebut. Apa kelanjutannya?
Buat Bang Novel. Selanjutnya ada juga.
Dari Rafael Bagas yang dia.
Bertanya, jujur ya Bang, Bang Novel pasti
Punya gambaran kan siapa pelaku sebenarnya.
Gitu. Apalagi memang beberapa
Kalau kita ingat di awal-awal.
Begitu juga Bang Novel sempat menyatakan.
Ada keterlibatan jenderal juga.
Dan kemudian publik juga, ayo dong Bang Novel diungkap.
Siapa itu, tanpa kemudian.
Berasumsi. Mungkin nanti Bang Novel bisa jelaskan.
Keterangan-keterangan yang Bang Novel miliki.
Itu sudah disampaikan begitu.
Dalam persidangan begitu, dan kepada
Penyidik. Ada juga ini, Bang.
Dari Andri Mulyanto, terakhir ya Bang ya.
Sejauh ini dari tim Bang Novel.
Sendiri apakah sebenarnya sudah membaca
Dan mengetahui siapa sih sebenarnya oknum.
Di balik penyiraman air keras ini, Bang?
Kalau bicara pengetahuan,
Itu levelnya beda-beda, Mbak.
Kalau penyidik hanya
Mengetahui dengan jelas itu harus dengan.
Bukti, yang bukti itu.
Standar di atas keraguan.
Dalam konteks ini, saya kan bukan
Sebagai penyidik nih, saya sebagai orang di
Korban. Korban. Saya punya.
Banyak indikasi-indikasi yang menggambarkan.
Bahwa ini ada banyak keterlibatan.
Tentunya kalau ditanya kenapa
Nggak diungkap semuanya? Saya
Kan penyidik, saya paham. Kalau
Fakta lapangannya tidak diungkap dengan
Menyampaikan aktual intelektual untuk apa?
Untuk mengolok-olok diri saya sendiri.
Atau untuk agar saya ditangkap.
Dianggap memfitnah. Sedangkan
Saya di sisi lain tidak punya kewenangan.
Untuk membuktikan sendiri.
Jadi problem ini. Nah, ini yang
Kemudian saya perlu sampaikan.
Bahwa saya mengetahui.
Yang terjadi itu tentu.
Saya sampaikan dengan pihak-pihak yang mesti saya sampaikan.
Tapi tidak dengan serta.
Saya sampaikan ke mana gitu.
Yang tentunya semua.
Harus diukur. Ketika
Sekarang ini fakta lapangannya.
Seperti apa yang dilakukan aktor pelaku.
Lapangannya saja dalam.
Dituntut 1 tahun. Penanganannya seperti ini.
Bukan cuma itu satu tahun, Mbak.
Fakta-faktanya kan banyak biaskan.
Nah, ini yang saya melihat loh.
Menyampaikan faktor aktor intelektual.
Ditambah lagi persidangannya.
Persidangannya itu tidak boleh.
Membahas sebelum peristiwa.
Bahkan saksi-saksi sebelum peristiwa.
Tidak boleh diperiksa.
Termasuk bukti-bukti berupa CCTV ya Bang.
Sempat Bang Novel berikan begitu kan?
Orang-orang yang sempat datang ke rumah. Ya, saya melihatkan fotonya.
CCTV. Iya.
Bahwa kenapa kok bisa begitu.
Terus kalau ditanya seandainya.
Tadi ada yang tanya begini, seandainya
Kemudian kedua terdakwa ini.
Divonis bebas. Apa yang harus
Investigasi harus diulang.
Paling mungkin bagi Pak Presiden.
Adalah dibentuk tim.
Gabungan pencari fakta yang independen.
Yang melibatkan orang-orang.
Yang punya integritas.
Yang punya pengalaman, pengetahuan.
Dan dedikasinya untuk bangsa dan negara.
Siapa pun itu terserah.
Lembaga anti korupsi KPK yang selama ini terjadi.
Harus juga diusut.
Siapa yang melakukan?
Koruptor mana yang berani berbuat begitu?
Atau oknum-oknum mana yang berani.
Membela korban cara begitu.
Itu harus jelas agar.
Kita ke depan bisa.
Menjadi baik. Semua.
Bagi kita semua.
Berarti ada dua poin ya, Bang, ya.
Terkait dengan tuntutan yang
Tak sengaja itu kemudian.
Adanya pembelaan yang juga sudah disampaikan, proses hukum akan
Berjalan masih sampai nanti akhir.
Akhirnya ada vonis dan Bang Novel tadi menyatakan.
Bahwa yang penting saat ini.
Jika memang nanti.
Hasilnya sampai dinyatakan mungkin.
Bebas, kita berandai-andai ya ini jatuhnya.
Hukum ini bisa diutus.
Diusut lagi begitu, diusut ulang.
Dan kedua adalah ayo dong.
Harapannya terhadap Pak Presiden itu.
Untuk bisa membentuk.
Tim gabungan pencari fakta yang independen ya Bang ya.
Aneh kalau kemudian kita semua.
Terganggu dengan lembaga.
Anti korupsi dikerja, diserang.
Bertubi-tubi dan tidak pernah.
Diusut dengan serius. Masa kita
Nggak terganggu. Kalau terganggu.
Berarti nggak ada ikat untuk mendukung.
kebutuhan yang tertinggi kan
Harusnya kan begitu logikanya.
Karena kembali lagi.
Ini yang tadi Bang Novel.
Sampaikan ya, bukan cuma.
Masalah, bukan cuma juga.
Saya tidak tepat.
Kalau saya mengatakan ini cuma ya, tapi.
Ini bukan terkait dengan
Kasus penyiraman air keras Bang Novel.
yang terjadi pada april dua ribu tujuh belas
Tapi ini juga terkait dengan
Teror yang kerap terjadi kepada para pegawai dan penyidik KPK, dan juga tentang bagaimana kemudian.
Wajah hukum Indonesia ya Bang ya. Betul, betul. Baik. Begitu, Mbak. Begitu ya Bang ya. Terakhir ini Bang,
Kita masih punya waktu sekitar 2 menit. Ada hal-hal yang ingin mungkin Bang Novel sampaikan.
Kepada para viewers kita hari ini terkait dengan kasus atau insiden yang menimpa Bang Novel dan
Harus kemudian apa ya, dampaknya itu adalah Bang Novel kehilangan penglihatan, bahkan sekarang.
Melihat wajah Bang Novel saja pun ini di layar kabur ya Bang ya. Bagaimana Bang? Oke, gini. Tentang
Apa yang terjadi dengan saya berkeyakinan bahwa segala hal yang terjadi pastilah ada kuasa.
allah di dalamnya dan kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Baik. Tapi tentang salah proses hukum yang bermasalah.
Itu kita semua tidak boleh diam.
Ketika suatu saat terjadi kepada diri kita sendiri, baru kemudian.
Jangan, tapi sejak awal kita punya peluang.
Punya kesempatan, ayo kritisi. Semoga dengan kritis kita.
Dengan penyampaian kita yang sungguh-sungguh dan lugas apa adanya.
Masalah hukum kita menjadi baik.
Dan ke depan Indonesia semakin maju.
Kemajuan suatu bangsa itu sangat dipengaruhi dengan bagaimana hukum ditegakkan.
Tidak pernah ada negara bisa maju kalau penegakan hukumnya bermasalah.
Pasti permasalahan hukum banyak di sana.
Pasti korupsi banyak di sana dan lain-lain.
Padahal faktor penegakan hukum, faktor tegaknya hukum dan masalah keadilan.
Itu menjadi hal yang paling mendasar untuk kemajuan dan kesejahteraan atau kemakmuran suatu bangsa.
Maka marilah kita sama-sama mau peduli dengan hal ini.
Kita jangan abai, karena toh suatu saat kita akan mendapatkan efek dari sikap abai kita.
Maka kalau kita mau berbuat, mau mengkritisi.
Semoga kita juga mendapatkan efek baik untuk kita.
Baik, berarti perlu peran semua pihak ya, Bang ya.
Mulai dari peduli, kemudian juga bersikap aktif.
Untuk kemudian sama-sama mewujudkan hukum Indonesia yang seadil-adilnya.
Sesuai dengan harapan bersama pastinya ya Bang ya.
Berarti bisa disimpulkan bahwa Bang Novel masih optimis ya Bang ya?
Untuk ada penegakan hukum yang seadil-adilnya di Indonesia.
Saya lebih suka untuk berpikir.
Jangan berpikir hasil.
Kalau kita berpikir hasil, Bang.
Dengar suara saya?
Dengar, dengar, dengar.
Tadi sempat terputus tapi sekarang sudah dengar kembali.
Dengar suara saya?
Kalau saya begini.
Saya lebih suka berpikir proses.
Kalau kita berpikir hasil.
Kita bisa kemudian putus asa atau pesimis.
Kita tidak pernah putus asa.
Kita tidak pernah pesimis.
Proses adalah pelibatan.
Kalau kita terlibat dalam berbuat.
Setidak-tidaknya kita dapat pahala.
Atau setidak-tidaknya kalau kita berbuat
Berproses dalam kebaikan.
Mendidik karakter kita menjadi jiwa-jiwa yang baik.
Menjadi karakter-karakter yang baik.
Yang untung kita dalam berbuat.
Yang berbuat jelek.
Biaya yang tinggi.
Yang berbuat baik.
Dia yang untung.
Nah, seperti itu, Mbak.
Itu tadi ya, harapan kita besar.
Agar semua proses hukum bisa berjalan seadil-adilnya.
Kalau saya boleh ulang tadi mengutip pernyataan dari Bang Novel.
Kemajuan suatu bangsa itu sangat dipengaruhi oleh bagaimana kemudian proses hukumnya bisa berjalan.
Terima kasih, Bang.
Kita akan pantau terus.
Ini kita kawal bersama bagaimana kemudian nanti.
Akhir dari kasus hukum.
Yang berlangsung saat ini ya.
Atas insiden penyiraman air keras yang terjadi pada Bang Novel.
Dan termasuk dengan kasus-kasus hukum lainnya.
Terima kasih banyak Bang Novel malam ini sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Instagram Live.
Sehat selalu, Bang.
Selamat melanjutkan tugasnya.
Baik, terima kasih Bang.
selamat malam bang
Makasih.
Oke, itu tadi perbincangan kita dengan penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Kita sama-sama membahas terkait dengan kasus penyiraman air keras.
Yang kemudian sudah masuk ke persidangan.
Dan akhir-akhir ini mungkin ramai ya diperbincangkan juga di media sosial.
Ini tadi sesuai dengan tulisannya.
#TakSengaja.
Itu tadi perbincangannya.
Nanti mungkin teman-teman yang ada beberapa pertanyaan yang tadi mungkin menanyakan.
Terkait dengan Bintang Emon.
Bagaimana tanda
tanggapan dari Bang Novel.
Kemudian juga tadi sempat menyatakan.
Lalu bagaimana nanti proses hukum yang
Atau upaya hukum lainnya yang akan dilakukan oleh Bang Novel?
Dan ada beberapa pertanyaan lainnya.
Siap, ini tadi ada yang bilang.
Bisa cek di Instagram @cnnindonesia.
Dan juga nanti bisa cek di YouTube channelnya CNN.
Tapi selain itu saya juga mau mengingatkan bahwa.
Ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia tidak hanya dilakukan hari ini.
Karena setiap harinya.
Ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia ini tetap dilakukan.
Senin sampai Kamis di akun @cnnindonesia pada jam 7 malam.
Kemudian Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Adanya di @cnnindonesia TV pada pukul 18.
Untuk besok temanya tidak kalah menarik.
Besok kita akan berbincang langsung tentang
Bagaimana sih caranya untuk bisa masuk ke universitas top dunia?
Nanti akan ada rekan saya Sarah Ariyanti.
Akan berbincang dengan narasumber.
Detailnya seperti apa bisa ikuti terus.
Pantau terus di akun dari @cnnindonesia.
Terima kasih sekali lagi untuk teman-teman yang sudah bergabung dari tadi.
Semoga apa yang disampaikan dan juga apa yang diutarakan pada perbincangan tadi bisa bermanfaat.
Saya mau promosi sedikit.
Kalau masih belum puas membahas soal hashtag tak sengaja ini,
Nanti akan ada juga pembahasannya atau penayangannya.
Yang akan tayang pada pukul 9 malam di Trans TV dan CNN Indonesia.
Jadi buat teman-teman yang mau tahu update-nya seperti apa sih sebenarnya.
Apa sih tanggapan terbaru dari pemerintah?
Tanggapan terbaru dari Novel Baswedan.
Dan tanggapan terbaru dari Bintang Emon yang kemarin sempat viral juga.
Bisa langsung nonton ya di CNN Indonesia Prime News jam 9 malam nanti di Trans TV dan CNN Indonesia.
Sekali lagi terima kasih banyak dan selamat malam.